Sejak kemunculannya, kendaraan otonom digembar-gemborkan sebagai masa depan dunia otomotif.
Namun meski terkesan canggih, fitur ini ternyata masih memiliki kelemahan.
Kegagalan pada sistem beberapa kali menimbulkan kecelakaan, bahkan yang terakhir justru memakan korban jiwa.
Lalu sejauh apa kesiapan mobil otonom agar layak dan aman untuk digunakan di jalanan?
Selain mesin berenergi alternatif, fitur yang dapat memudahkan para pengendara menjadi salah satu fokus pengembangan para teknisi mobil.
Untuk menciptakan sebuah visi berkendara di masa depan.
Seperti yang dibahas di laman Car Throttle, beberapa fitur canggih pun dibuat dan coba diaplikasikan sepanjang pengembangan mobil otonom atau tanpa pengendara ini.
Seperti beberapa sensor keamanan pada mobil yang kini mulai jamak digunakan.

Fitur yang bersifat akomodir seperti parking pilot yang memungkinkan mobil parkir sendiri tanpa kendali dari para supir.
Fitur-fitur ini sekarang baru dapat ditemukan di segelintir mobil.
Tak berhenti sampai di situ, ada juga fitur mewah yang memungkinkan mobil berjalan secara otonom.
Ya, dalam hal ini para penumpang tak perlu menyetir kendaraannya karena fitur otonom membuat mobil dapat berjalan sendiri.
Autonomous biasanya ada minimal ada sebuah GPS untuk menentukan dia posisi ada di mana, karena nanti dikombin dengan mapping. Lalu.
Lidar. Dari sini bisa ketahuan posisi di sekitar kita itu ada apa aja sih gitu.
Kemudian LiDAR itu nggak cukup.
Biasanya tetap menggunakan ada yang namanya kamera.
Dan di sini tertulis infrared kamera karena kalau cuman kamera biasa bekerja cuman siang hari doang.
Nah, tapi kalau kita mau bikin mobilnya autonomous di malam hari juga, maka dia harus punya infrared kamera.
Ada juga namanya radar.
Radar ini menggunakan gelombang radio.
Tapi ini sangat berguna untuk kondisi yang jaraknya relatif dekat.
Nah, kalau kita bisa menggabungkan informasi dari berbagai macam sensor tersebut, maka kita bisa memberikan kondisi yang sebenarnya seperti apa sih yang ada di sekitar mobil itu.
Saat ini sudah tercatat beberapa produsen mobil yang menjual mobil dengan fitur otonom, meskipun dengan catatan software otonom yang masih terus diperbarui layaknya sebuah gawai.
Dan yang perlu menjadi catatan, para pengemudi tetap dapat beralih ke sistem kendali manual jika dirasa sistem otonom ini kurang maksimal.
Namun di tengah masa perkenalannya ke khalayak yang lebih ramai, fitur yang menanggalkan kendali manusia terhadap mobil ini bukan tanpa catatan buruk.
Jika merujuk ke laman The Guardian, beberapa insiden kecelakaan mewarnai pengembangan fitur otonom pada mobil penumpang.
Dampaknya pun bermacam, mulai dari korban luka ringan hingga korban jiwa.
Seperti yang pernah terjadi di bulan Maret tahun 2016.
Saat sebuah mobil otonom uji coba milik Google yang menabrak sisi samping dari sebuah bus berisi penumpang yang tengah melintas.
Meski tidak memakan korban, insiden ini berhasil membuat Google menghentikan proyek uji coba mobil otonomnya untuk beberapa saat.
Tak hanya itu, yang masih hangat diperbincangkan adalah insiden kecelakaan dari mobil otonom uji coba milik Uber di Arizona, Amerika Serikat yang menyebabkan seorang pejalan kaki meninggal dunia.
Dalam video yang dirilis oleh polisi wilayah Arizona terlihat.
Seorang operator yang bertindak sebagai pengawas uji coba sebenarnya berada di bagian kendali mobil otonom Uber.
Namun miris, karena terlena dengan fitur otonom yang ada, alih-alih mengambil tindakan pengereman secara manual.
Orang itu justru terlihat sibuk dengan gawe pintarnya sebelum akhirnya kaget saat kecelakaan sudah terlanjur terjadi.
Kita tidak bisa menjustify langsung kesalahannya gara-gara apa gitu.
Yang jelas tadi sensor-sensor yang ada di mobil Uber itu ada banyak sekali.
Itu harus baru bisa ketahuan kalau kita bisa membaca log dari status dari yang tersimpan di mobil tersebut.
Apakah sensornya deteksi apa tidak.
Atau gara-gara programnya misalkan tidak bisa melakukan aksi terhadap sensor yang sudah terdeteksi.
Beberapa catatan buruk ini jelas membuat kita bertanya-tanya tentang kesiapan dan faktor keamanan yang ditawarkan oleh mobil-mobil otonom ini.
Tentunya semua pihak berusaha menghindari kemungkinan paling buruk dari cara berjalan mobil yang hanya mengandalkan sistem kerja sensor dan kamera serta programming komputer.
Jika faktor keamanan mutlak ini tidak dapat dipenuhi, bukan tidak mungkin masyarakat akan tetap memilih mobil dengan sistem kendali manual karena dapat leluasa mengandalkan skill dan tentunya respon berkendara mereka. Insiden yang kerap terjadi karena kegagalan sistem mobil otonom.

tentunya semua pihak berusaha menghindari kemungkinan paling buruk dari cara menghidupkan mobil mobil otonom ini
tentunya semua pihak berusaha menghindari kemungkinan paling buruk dari cara menghidupkan mobil mobil otonom ini
tentunya semua pihak berusaha menghindari kemungkinan paling buruk dari cara menghidupkan mobil mobil otonom ini
Untuk membantu manusia supaya bisa mengoperasikan kendaraan secara lebih aman dan lebih baik. Makanya ada parking sensor, ada hill start assist, kemudian ada fitur radar di depan yang bisa memperingatkan ketika

tentunya semua pihak berusaha menghindari kemungkinan paling buruk dari cara menghidupkan mobil mobil otonom ini

Jepang. Impresinya seperti apa, Mas Fitra? Mungkin Anda bisa cerita kepada kita ini. Iya, jadi unik sekali ya. Waktu itu saya mencoba BMW seri 5 terbaru di Tokyo dan dia sudah dibekali oleh sistem semi autonomous, bukan full autonomous. Jadi bedanya dia memang tidak sepenuh sistem full autonomous. Jadi dia hanya bisa belok sedikit derajatnya, tapi dia bisa berbelok sendiri, dia bisa ngegas sendiri, dia bisa ngerem sendiri. Itu impresi yang saya rasakan adalah unik ya, kayak biasanya saya yang mengontrol semua ini, sekarang sebagian itu dikontrol oleh mesin. Pertama saya takut, waduh ini nanti nabrak apa enggak ya. Tapi semakin lama semakin

Untuk menyerupai manusia. Karena biasanya yang mengoperasikan mobil adalah manusia. Manusia itu bukan hanya indera penglihatannya, tapi juga ini kemampuan untuk judgment dari manusia yang harus bisa disimulasikan di sistem autonomous itu. Apakah itu berbahaya di depan? Apakah saya harus belok kanan? Apakah saya harus belok kiri? Apakah saya harus ngegas atau ngerem? Nah, untuk membuat
Sistem autonomous yang sempurna mendekati manusia itu akan sangat rumit. Sehingga sampai sekarang pun teknologinya itu belum final. belum sampai ke taraf yang sudah selesai pengembangannya. Oke, jadi memang Boleh percaya, tapi memang ini belum final, jadi jangan terlalu sepenuhnya percaya menurut Anda seperti itu ya. Mas, tapi kalau kita bicara mengenai insiden mobil otonom yang ada di
Arizona, Amerika Serikat. Anda sudah mendengarkan insiden ini. Apa yang menurut Anda salah dari insiden ini, Mas Fitra? Kalau saya lihat dari videonya ya, kecelakaan itu tidak disebabkan hanya oleh satu hal, tapi ada beberapa faktor. Yang pertama, saya baca bahwa pengendara sepedanya itu menyeberang bukan di tempat penyeberang jalan. Kemudian sistem autonomous dari mobil tersebut

Seperti itu. Pengemudinya kah atau sistem autonomousnya?
Nah, sistem otonomus ya siapa yang salah?
Pabrikan mobilnya atau yang membuat sistem otonomosnya?
Nah, persoalan-persoalan seperti itu yang membuat mobil otonomous itu belum bisa dijual secara bebas sekarang.
Belum bisa dipasarkan atau dipromosikan secara bebas sekarang.
Sampai ditargetkan tahun 2020.
Tapi kalau menurut saya pribadi, mobil otonomous teknologinya sudah ada.
Tinggal menunggu waktu sampai jalan-jalan kita dipenuhi oleh mobil otonomous.
Tapi syarat agar mobil autonomous itu bisa bekerja dengan baik dan efektif.
Adalah ketika semua mobil di jalan raya adalah mobil autonomous.
Kalau masih di mix antara mesin dan orang di jalan.
Itu bisa terjadi hal-hal yang tidak terduga seperti yang terjadi di Arizona kemarin.
Mas Fitra, yang terakhir sekali dari saya.
Seberapa boleh sih para pengendara ini kita
Kita ini para pengendara mobil gitu.
Percaya pada teknologi. Apa yang bisa kita percaya betul?
Apa yang kita harus antisipasi betul-betul gitu?
Sehingga kita tidak mengalami risiko risiko yang tidak kita inginkan gitu, Mas Fitra.
Yang jelas sebagai pengemudi kita harus tahu bahwa.
Walaupun mobil kita sudah memakai sistem autonomous.
Itu adalah alat untuk membantu, bukan alat untuk menggantikan kita.
Sama seperti autopilot di pesawat terbang.
Walaupun sudah diterbangkan oleh autopilot.
Pilot tetap bertanggung jawab dan harus memperhatikan semua keadaan pesawat tersebut.
Begitu juga dengan di mobil. Walaupun mobil kita autonomous,
Jadi kita tetap harus menganggap bahwa itu hanyalah alat bantu.
Sehingga kita bisa lebih aman di jalan.
Baik, terima kasih sekali lagi Mas Fitra Eri atas perbincangannya.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi pelajaran betul bagi kita fitur-fitur teknologi.
Dan kecanggihan teknologi yang ada di kendaraan kita.
Tidak membuat kita terlena dan lengah.
Apalagi mengabaikan faktor faktor keselamatan yang basic sekali sebagai seorang pengendara.
Terima kasih sekali lagi Mas Fitra Eri atas perbincangannya pada hari ini.